Meski mengalami peningkatan dalam 3 tahun terakhir, jumlah penerbitan obligasi korporasi Indonesia masih rendah dibandingkan dengan negara tetangga seperti Malaysia dan Singapura.
Hal ini tercermin dari rasio obligasi korporasi Indonesia terhadap utang bank yang hanya mencapai 7,5%.
Data dari Dana Moneter Internasional atau IMF menunjukkan angka tersebut masih tertinggal jauh dibanding Malaysia yang mencapai 47,5% dan Singapura sebesar 78%.
Direktur Utama Pemeringkat Efek Indonesia atau Pefindo Salyadi Saputra menegaskan persoalan ketertinggalan tersebut menjadi tantangan bagi investor untuk mengembangkan pasar modal. Nah, apakah pertanyaannya, apakah obligasi korporasi di Indonesia ini sudah berkembang begitu